Bencana longsor terjadi di Papua New Guinea.
Diperkirakan ada 670 warga yang tewas dalam peristiwa ini.
Di antara bongkahan batu dan material longsor.
Longsor terjadi dan menghancurkan sekitar 150 rumah.
Jalan utama di daerah itu pun terputus.
Mencapai lebih dari 4 lapangan sepak bola.
Otoritas tempat memperkirakan 670 orang tewas.
Namun saat ini korban tewas yang ditemukan.
Telah mencapai lebih dari 100 orang.
Saat ini meminta bantuan dari sejumlah negara.
And there's an elementary school.